Mungkin menjadi tahun emas bagi industri perfilman Korea Selatan, baik drama dan film Korea Selatan semakin diperhitungkan dengan menembus layar dunia.
Apakah tren ini masih akan berlanjut di tahun depan 2022?
Bergabung Rifki Morais, pengamat film CBI Pictures. Selamat malam, Mas Rifki, annyeonghaseyo.
Terima kasih, Mas Rifki. Saya mau tahu dulu nih bagaimana seorang pengamat film meng-highlight apa yang terjadi di 2021 dari industri perfilman Korea, baik drama dan juga filmnya. Iya.
Ini sangat menarik sekali melihat kita sudah punya kejutan luar biasa di tahun 2020 ketika Parasite memenangkan film terbaik di Academy Award.
Itu merupakan kejutan luar biasa karena sebelumnya belum pernah.
Ada film berbahasa asing, apalagi film Korea yang menjadi menyabet Best Picture di Academy Award.
Dan termasuk memenangkan sutradara terbaik serta skenario terbaik.
Itu merupakan kejutan luar biasa di tahun sebelumnya.
Kemudian tahun ini ternyata dilanjutkan kembali lewat Minari, seorang sutradara Korea dan aktris Korea pertama yang mendapatkan Academy Awards, Ibu Yoo Hyun Jung.
Best Supporting Actress dalam Minari.
Ini sangat menarik sekali ya tren Korea yang tidak berhenti di Parasite ini dan terus estafeta berlanjut.
Hingga hampir di penghujung tahun kita ditemukan lewat Squid Game.
Yang menjadi trendsetter di seluruh dunia.
Dari selebritis nasional maupun internasional semuanya menonton Squid Game.
Hingga membawa Squid Game menjadi series paling terlaris.
Di Netflix dan juga mendapatkan banyak nominasi di Golden Globes.
Ini merupakan salah satu tonggak sejarah lagi bagi drama setelah film diikuti Parasite dan Minari.
Dan kini drama pun diakui oleh seluruh dunia lewat Squid Game.
Oke, jadi drama itu bukan menjadi tontonan perempuan saja.
Drakor kan selama ini identik dengan itu ya.
Dengan kisah menye-menye percintaan, ya.
Dan kita tahu bahwa Squid Game pun juga masuk ke.
Golden Globes ya, tiga nominasi di tahun depan ya.
Oke, menarik juga kalau kita lihat genre-nya.
Yang saya bilang tadi bahwa drakor, film Korea selalu identik dengan percintaan.
Tapi kita lihat di tahun ini sangat berinovasi dan bervariasi.
Walaupun mungkin genre-genre tersebut kita temukan di film Hollywood.
Ya kan, zombie, kemudian luar angkasa pun.
Tahun ini juga menjadi.
Yang pertama ya.
Nah, Anda melihat apa sih yang menjadi magnet dari film dan juga drama ini?
Sehingga itu tadi menjadi perhatian dari dunia.
Kalau saya lihat dari perfilman Korea baik secara film maupun dramanya.
Sineas Korea selalu bisa mendekatkan karakter-karakternya ke kursi penontonnya.
Itu yang tidak bisa dimiliki oleh banyak.

jadi kita lihat dari segi kursi penonton
Ditingkatkan lagi.
Dari segi mungkin dari sedihnya jadi lebih sedih.
Merananya lebih merana.
Lewat dasar-dasar tersebut.
Kemudian dari sisi kreatif mereka mengangkat itu semua.
Dan dikombinasikan dengan genre genre yang lebih kreatif.
Seperti drama luar angkasa, The Silent Sea.
Kemudian drama thriller.
Yang penuh dengan adegan slasher.
Ataupun drama kerajaan.
Itulah yang luar biasa kreatif dari industri Korea.
Atau yang tahun ini juga ditayangkan.
Cerita tentang eksistensi dan humanis.
Di film berjudul Sobok.
Dibintangi oleh Gong Yoo dan Park Bo Gum.
Di sana juga bicaranya masih sama.
Bicara tentang kemanusiaan, eksistensi.
Rasa-rasa yang manusiawi.
Yang biasa ditampilkan di drama Korea.
Namun mereka mengganti kemasannya.
Sehingga bisa dinikmati oleh seluruh dunia.
Jadi siapa pun bisa menikmati.
Itu yang membuat perfilman atau industri drama Korea.
Terutama saat pandemi seperti ini.
Makin banyak yang kehabisan tontonan.
Karena terbiasa nonton di bioskop.
Terbiasa melakukan aktivitas keluar.
Sekarang lebih banyak di rumah.
Banyak drama-drama yang sudah lama di.
Kisah-kisah yang related sebenarnya dengan keseharian manusia ya.
Menurut Anda apa sih yang sebenarnya industri perfilman Korea ini
Dengan produk-produk atau karya karya mereka.
Yang keluar dari comfort zone mereka sebenarnya.
Apakah dengan hal ini juga?
Bukan hal yang mustahil.
Kalau mungkin saja di tahun depan.
Atau mungkin 2 tahun.
Atau ya mungkin tahun-tahun ke depannya ya.
Kita bisa melihat.
Atau mungkin justru lebih besar lagi?
Saya rasa itu sudah mulai terjadi dari sekarang.
Dimulai dari musik ya kan.
Semua mendengarkan BTS.
Semua musisi di dunia.
Mau berkolaborasi juga dengan BTS.
Pun sebaliknya sekarang.
Banyak sekali aktor-aktor Korea.
Yang dilirik oleh studio-studio besar.
Seperti Park Seo Joon.
Yang baru saja diberitakan akan membintangi.
Atau yang baru saja kita saksikan.
Dalam film Eternals.
Atau Ma Dong Suk.
Yang kita kenal lewat.
Perannya sebagai pria jagoan di Train to Busan.
Industri Korea ini sedang di highlight.
Yang ke depannya bahkan.
Film-film dengan IP besar.
Mau merangkul aktor-aktor Korea.
Tapi di Eternals.
Don Lee menjadi main character.
Ini merupakan salah satu pergeseran tren.
Yang juga diikuti oleh Hollywood.
Korea akan menjadi.
Memimpin marketnya sendiri.
Memimpin marketnya sendiri.
Bersaing dengan kuat dengan Hollywood.
Dan untuk menuju ke sana.
Koreksi kalau saya salah.
Saya kacamata orang awam ya.
Ini ditunjukkan dengan bagaimana.
Industri perfilman Korea ini.
Melalui teknologi CGI.
Saya baru terakhir kemarin nonton.
Bagaimana Anda melihat ini?
Tingkatan level yang.
Udah level dewa ya.
Kalau kita bicara The Silent sih.
Mungkin kita hanya berpikirnya.
Untuk serial yang.
Mereka tetap memberikan standar.
Tidak main-main dalam sinematografi.
Dari set CGI-nya.
Kemudian production setnya.
Sampai semua propertinya.
Ditampilkan dengan sangat detail.
Dan ini merupakan memang.
Sesuatu yang luar biasa.
Setelah sebelumnya kita lihat.
Yang bermain-main juga.
Dengan keluar angkasa.
Satu hal yang memang luar biasa sekali.
Dari industri perfilman Korea.
Bahkan tidak hanya dalam silency.
Mereka juga menggunakan.
Banyak visual effect.
Pada drama-drama mereka.
Seperti Vincenzo yang kita berpikir.
Oh, ini syuting di tempat tertentu.
Ini syuting menggunakan set tertentu.
Dan kemudian di masking dengan.
Visual effect yang mereka ada.
Ini merupakan hal yang sangat menarik.
Sehingga mereka bisa menampilkan.
Sesuatunya jadi naik kelas.
Saya mau tahu.
Seorang Rifki Morais.
Kalau drakor favorit saya.
Tentu saja pasti mungkin sama.
Dengan semua orang.
Itu semua banyak yang bicarakan.
Dan menurut saya.
Squid Game itu kenapa layak menjadi.
Drama terfavorit saya.
di tahun dua ribu dua puluh satu
Semua karakter di Squid Game itu.
Dengan semua orang.
Kita selalu merasa.
Ketika kita sedang butuh gitu.
Baik secara finansial.
Maupun secara butuh.
Misal sedang putus sama orang.
Kita pasti melakukan.
Banyak hal supaya kita.
Aku nggak mau spoiler juga.
Lainnya, empat lainnya. Salah satu favorit.
Aku adalah di tahun ini.
Sobok adalah film Korea.
Dan another thing adalah.
Salah satu film.
Filmnya sebenarnya bukan film Korea juga.
Namun diproduksi oleh Korea.
Judulnya The Medium.
Na Hong Jin, sutradara yang membuat.
Menurut saya itu juga patut diapresiasi.
Ketika Na Hong Jin memproduksi film.
Di luar Thailand.
Menurut saya itu salah satu film.
Yang patut diapresiasi juga di tahun ini. Oke.
Tahun depan sudah banyak sekali bocoran.
Untuk film dan juga drama Korea.
Yang pastinya sangat menarik.
Untuk ditonton, kita tunggu-tunggu juga.
Kita akan lihat seperti apa perkembangannya.
Nanti mungkin tahun depan bisa kita bahas ya.
Mas Rifki Morais sudah bergabung dengan kami malam hari ini.